Kamu pasti akan menyewa mafia internasional terus culik dia. Iya kan?
sampai jumpa di video selanjutnya

Rasa benci, Pak. Kita harus meyakinkan Papa kalau Mita datang ke rumah ini hanya untuk menipu Papa. Karena Mita tahu selama ini Papa sudah mencari cucunya yang
Hilang. Itu sebabnya Mita datang ke sini membawa bayi itu, Ma.
Tapi kamu tahu kan rencananya? Ya tahu lah, Ma. Edi, kamu tuh hebat.
Ada apa sih, Di?
Kok tumben banget kamu tuh bikin janji pagi-pagi?
Bisa nggak sih ntaran aja, aku tuh mau siaran.
Kamu tuh berisik banget sih.
Kamu mau nggak?
Kalau perempuan itu lenyap.
Untuk selama-lamanya.
Ya, itu yang kita mau dari dulu, bukan?
Yaudah, kamu telepon Dika sekarang.
Dan suruh dia datang ke sini.
Dia tuh udah gak bisa diandelin lagi, Di.
Sama aja kamu mau ngulangin kegagalan kemarin-kemarin dong.
Ya tergantung siapa yang punya ide.
Semua rencana kamu kemarin-kemarin selalu aja gagal.
karena kamu terlalu banyak
Kamu terlalu percaya sama Dika.
Kamu menyerahkan semuanya ke Dika.
Rencana ini pasti akan berhasil.
Karena kita nggak akan lepas tangan.
Dia harus ikutin semua yang kita mau.
Yaudah, apa ide brilian kamu, Di?
Telepon aja Rika dulu sekarang.
Hei, teleponnya angkat.
Aduh, ganggu banget kalau udah tidur ya.
Lama banget sih angkat telepon doang.
Aku mau kamu sekarang juga.
Datang ke.
Atau aku suruh polisi geledah kamar kamu.
Amat. Siapa sih ini?
Aku nggak mau tahu.
Dalam waktu 15 menit kamu harus datang ke sini.
Atau kamu akan menyesal pernah dilahirkan di dunia.
Iya, sudah tahu.
Ya, jadi pabrik yang
Di Kalimantan itu tolong ditambah personelnya.
Kalau bisa yang profesional loh.
Pak, saya tuangin ya tehnya.
Laksanakan tugas kamu.
Beres, Siapa?
siapa itu siul siul lah
pasti kayak bunga itu
Kita hampir berhasil, Ma. Hampir berhasil.
Aduh, Mama udah gak sabar.
Pengen tahu reaksinya Papa.
Seperti surat ya.
Ini pasti orang iseng, tapi kenapa di
Kayak disengajain ya.
Yang Papa taruh kalau nggak salah di.
Di dekat telepon deh. Iya, Pak. Ya. Oh, iya. Bentar ya, Pak. Vino.
Mita, Pak. Papa tahu lah maksud aku apa.
Ada-ada aja sih Papa.
Panggil dia pakai nama.
Cakepnya. Persis opanya deh.
Berangkat kantor dulu ya.
Vino, Om berangkat kantor dulu ya.
Sepertinya akan ada drama yang super hebat, Di.
Aku juga udah gak sabar untuk ngeliatnya.
Tolong bacakan surat tadi.
Papa penasaran pengen tahu apa sih isinya.
Aduh, Pak, Milo itu udah telat.
Dan Milo tuh lagi buru-buru kan ada.
Ada kakak atau mama yang bisa bacain.
Ini, Pak, kacamatanya.
Taruh aja di atas meja.
Enggak usah, jangan, jangan, jangan. Biar digendong oleh Opa.
Milo berangkat dulu ya.
Masalah hak cipta desain itu udah Milo daftarin.
Ya.
Tapi para pembajak kan tetap nekat, toh.
Udah, Pak, Papa tenang aja.
Yang susah itu kan desainnya.
Jadi udahlah, itu nggak mungkin.
Oke, nanti kita bahas lagi di rapat nanti ya.
Yaudah Pak, kalau gitu Milo pamit dulu ya.
Mil, kalau ada telepon dari klien kakak,
Suruh langsung telepon ke handphone aja ya.
Dia tuh yang klien yang cukup prospektif loh.
Itu di tangan kamu apa?
Oh, tadi ada orang iseng lempar itu sampai di sini.
Surat dari siapa sih? Baca dong. Coba, Mit, kamu baca.